Selamat Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah.
Saat ini saya berkesempatan untuk melihat secara langsung.
Ibadah yang akan dilakukan oleh Ketua DPR Puan Maharani.
Tepat di depan sekolah partai PDI Perjuangan di Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Karena kemarin PDIP baru saja mengumumkan nama calon presiden untuk pemilu 2024.
Kita perlu dengarkan apa saja yang akan disampaikan oleh Puan Maharani.
Sebagai Ketua DPP PDIP bidang politik.
Termasuk juga akan mengikuti apa saja yang akan dilakukan oleh Puan Maharani pada hari Lebaran ini.
Selamat pagi Mbak Puan.
Pagi, assalamualaikum warahmatullahi.
Pertama-tama saya mengucapkan dulu.
Ini kita minta maaf nih kalau teman-teman wartawan.
Suka nanya, nyolek-nyolek, bandel-bandel gitu Mbak Puan ya. Oke.
Sama-sama, selamat Lebaran.
Nah, Mbak, ini kan hari ini lokasi yang dipilih sama Mbak Puan untuk sholat Id bersama itu di Masjid At-Taufik.
Pertama kita mau tanya dulu.
Kenapa lokasi ini yang dipilih sama Mbak Puan?
Alhamdulillah ini kan merupakan masjid keluarga.
Masjid yang kami bangun untuk almarhum Bapak Taufik Kiemas.
Jadi ya sebagai keluarga saya memilih untuk bisa menjalankan sholat Id di sini.
Ya, bersama dengan masyarakat yang ada di lingkungan Masjid At-Taufik.
Oke, nah tadi kita juga lihat banyak masyarakat datang ke sini juga gitu ya.
Nah, setelah hari ini biasanya kalau Lebaran kayak gini Mbak Puan, ini nggak mudik Mbak Puan hari ini?
Kebetulan nggak punya kampung.
Jadi pulang kampungnya di Jakarta, nggak ada mudik.
Setelah ini.
Insya Allah ya datang ke rumah Ibu, Ibu Megawati.
Kumpul sama ibu sama keluarga gitu ya.
Nah, kalau misalnya masyarakat ini penasaran.
Biasanya kalau Lebaran kayak gini.
Makanan yang paling diinginin sama Mbak Puan tuh apa pas Lebaran?
Itu pasti.
Pasti harus ada.
Ayam goreng, ayam opor, rendang, sambal goreng ati, dan sayur lodeh atau sayur labu itu wajib harus ada.
nah ini kita memaknai juga lebaran seribu empat ratus empat puluh delapan tahun ini ya

Apa yang dimaknai oleh Puan Maharani.
Untuk apalagi ini tahun politik begitu ya.
Di Lebaran tahun ini, Pak?
Ya, alhamdulillah kan tahun ini kita sudah.
Walaupun tetap harus menjaga kesehatan.
Dan menjaga supaya jangan ada kerumunan dan lain-lain sebagainya.
Tahun pertama merayakan Lebaran.
Lebih bebas daripada tahun-tahun sebelumnya.
Karena COVID-nya sudah mereda lah gitu.
Ya, kami berharap, saya berharap.
Bahwa tahun ini akan menjadi tahun yang lebih baik bagi Indonesia.
Kemudian walaupun tahun politik.
Tetap saja Indonesia itu harus tetap bersatu.
Guyup, terus adem, ayem.
Pesta demokrasi itu harus dilaksanakan dengan bahagia, gembira, aman.
dan tetap sebagai satu bangsa
oke nah tadi pak
puan sempat menyebut soal tahun politik ya

oke nah tadi pak puan sempat menyebut soal tahun politik ya

Masyarakat yang juga menilai bahwa Mbak Puan ini sudah berkontemplasi dengan diri sendiri di masa Lebaran ini.
Apalagi kemarin sudah ada pengumuman dari Ibu Ketua Umum.
Bagaimana Mbak Puan memaknai perintah dari Ketua Umum pada Lebaran tahun ini di tahun politik?
Ya ini lagi Lebaran ngomongnya kok kayaknya berat banget ya.
Padahal harusnya kita merayakan hari kemenangan, hari Idul Fitri.
Yang ya bagaimana nantinya kita lebaran dulu deh yuk.
Kita rayakan dulu hari kemenangan ini setelah.

Berpuasa, nanti ngomong politiknya setelah kita merayakan hari kemenangan.
Setelah merayakan hari kemenangan, artinya nanti walaupun kemarin dapat tugas baru dari Ibu Ketua Umum.
Untuk menjadi ketua tim pemenangan itu baru akan dijalankan nanti setelah Lebaran.
Atau selama masa Lebaran ini juga akan ada pertemuan-pertemuan politik?
Urusan politik kita lakukan nanti setelah merayakan hari Lebaran.
Sekarang waktunya kita merayakan hari kemenangan, berhalal bihalal.
Dan ya tentu saja senang-senang kumpul bersama keluarga.
Apalagi hari ini akan kumpul dengan keluarga besar gitu di Teuku Umar ya, Mbak?
insya allah tugumar

Terakhir Mbak Puan, ini pesan-pesan buat masyarakat yang hari ini melaksanakan Lebaran.
Selain hati-hati di jalan untuk mudik, tapi untuk bagaimana masyarakat bisa menjalankannya dengan ibadah begitu yang lancar.
Apa pesan-pesan buat masyarakat?
Bagi yang mudik atau sudah mudik, tetap jaga kesehatan, jaga kenyamanan, jaga ketertiban, jaga keamanan, berhalal bihalal, bersilaturahmi dengan keluarga dengan senang, dengan gembira, dengan damai.
Dan yang sekarang tidak mudik atau tidak pulang kampung seperti saya ini, ya mari kita rayakan hari kemenangan ini bersama keluarga dengan hati gembira dan rayakan hari kemenangan ini dengan bersama-sama keluarga.
Dan ya ayo kita sama-sama bangun bangsa ini ke depan.
Berikut pernyataan dari Puan Maharani yang menyatakan bahwa dirinya tidak ingin bicara politik pada hari Lebaran kali ini.
Meskipun kemarin PDIP baru saja mengumumkan nama calon presiden untuk pemilu 2024 yang akan datang.
Namun satu poin yang dapat kami tangkap dari pernyataannya tadi bahwa dirinya siap untuk menjalankan komitmen sebagai Ketua Tim Pemenangan Pemilu 2024 seperti yang ditugaskan oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Kira-kira partai mana?
Ya yang akan disambangi oleh Puan Maharani selepas hari Lebaran hari ini?
Mungkin kita bisa jawab itu nanti, tapi satu yang pasti bahwa Puan Maharani akan berkumpul bersama dengan keluarga besar PDIP di Teuku Umar di rumah Megawati Soekarno Putri bersama dengan keluarganya.
Salah satunya mungkin saja untuk berbicara terkait dengan arah politik PDIP jelang pemilu 2024 yang akan datang.
Ausirion Dholu, Daud Thompson, Jakarta.